Tim nasional Indonesia akan menjamu Malaysia pada laga persahabatan di Stadion Manahan Solo Selasa malam.
Laga ini sekaligus merupakan pertandingan internasional pertama bagi tim Merah Putih sejak FIFA mencabut sanksi atas Indonesia pada 13 Mei lalu.
Di bawah arahan pelatih Alfred Riedl, Timnas Indonesia sepekan ini telah mematangkan persiapan menjelang laga menghadapi Malaysia.
Dari susunan pemain yang ditetapkan Riedl pada laga ini muncul harapan para pemain muda bisa menjadi tulang punggung timnas pada Piala AFF November mendatang.
Ada 12 pemain yang belum pernah memperkuat tim senior Indonesia.
Beberapa di antaranya pemain jebolan tim U19 seperti Adam Alis dan Hansamu Yama.
Ada pula bintang muda seperti Andik Vermansyah, Bayu Gatra, dan Evan Dimas Darmono.
Meski begitu, Riedl masih mengandalkan nama senior seperti Boaz Solossa dan Irfan Bachdim.
Boaz dan Bachdim bahkan diproyeksikan diandalkan sejak menit pertama melawan Malaysia.
Namun sayang, Indonesia tidak akan diperkuat kiper Arema Cronus.